Pakai yang kotak aja ya, Mak. Ya udah, lo bikin dah. Pas kalau gitu. Pas apaan? Pas saya juga mau makan pacar Cina.
Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe. Nyengir aja lu. Ulu ulu babe, ada apa?
Gua minta dianterin. Hah? Dianterin ke mana, Be? Pasti Babe ada urusan penting ya. Gua mau beli.
Jak, tadi katanya kamu mau belanja sama Potati. Kenapa masih di sini? Tadi gua bini gua udah sampai pasar. Cuman
Rame, gua males. Oh, jadi kamu sama Potati balik lagi? Bini gua mah di sono, guanya doang nggak ikut. Oh, jadi
Kamu nggak ikut belanja? Kagak, gua tunggu dibeliin aja. Terus Bang Ojak tadi beliin apa? Koran. Mau tahu aja.
Udah. Telinga gue sakit. Lagian lu nggak pantas main gitar. Pantasnya? Main yang jauh.
Sono. Kayak gembel dong. Si Pur ke mana, Tis? Mana saya tahu atuh, Jak. Dari tadi kan saya sama kamu di
Sini. Ya kan tadi gua narik, jadi gua ketemu dia. Bang, antar aku pulang. Ayo, aku antar kau pulang. Bang.
Kau tahu tidak bedanya orang Batak atau bukan? Tidak. Orang bukan Batak meniru orang Batak, Bang.
Di kuping itu tidak pas, Bang. Kawan, aku antar pulang dulu ya. Ah, tariklah. Ayolah.

Perjalanan ini sungguh amat melelahkan. Ya, kalau lelah lu tidur.
Mas nggak lihat? Saya lagi nyanyi.
Lu lagi nyanyi? Gue kirain lagi main petasan banting.

Bang, kau masih puasa?
Masih atuh, emangnya kenapa? Gue lihat kau seger banget, Bang.
Ih, jadi saya dianggap nggak puasa.
Bukan gitu, Bang. Aku bilang kok seger, bukan tak puasa. Nih, coba dicek dulu.
Gak enak kan? Itu artinya saya lagi puasa.

Emak lebaran di mana, Mak? Ya paling di sini.
Emang masih banyak saudara ya, Mak?
Saudara mah banyak, tapi udah pada digusurin.
Jadi pindahannya ke pinggiran.
Mau ke depan?
Mbak, helmnya dipakai, Mbak.
Nggak mau ah, ntar rambut saya berantakan, Bang.
Mbak, helm itu bukan cuma ngelindungin pala.
Tapi juga ngelindungin rambut Mbak.
Ntar kalau palanya kenapa-napa jatuh.
Ih, abang bawel banget sih. Rambut-rambut saya.
udah saya turun aja di rumah gitu
Jangan, enggak.
Mak, mie nya pakai sayur apa polosan aja?
Ada caisim sama kol.
Nah, itu aja cukup.
Ada permintaan lain gak, Mak?
Ya mungkin mau pakai rawit gitu, Mak.
Nih, emak udah bikinin sambal kacangnya tuh.
Lu dari pertama puasa gue liat.
Emang.
tak ada apa apa
Lemes. Siapa yang
Ngomong kalau lo.
Lo tidur sono di kontrakan lo. Gak mau.
Tahunya biar saya goreng.
Belum semuanya diisi.
Kalau udah sore begini mah rasanya suka ngantuk.
Wajar, Mak, kan udah sore.
Tenaga udah berkurang.
Jadi pasti ngantuk, Mak.
Kalau kagak inget kerjaan.
Mak rasanya pengen tidur.
Ya udah, emak tidur aja.
Kan udah gak ada kerjaan lain.
Nanti kalau udah beres semua.
Saya bangunin ya, Mak.
Tuh lo bawa.
Bawa motornya jangan ngebut-ngebut ya.
Lo nyindir motor gua mana bisa ngebut.
Be udah ke sono. Eh Ladin, makanya gue bilang kagak ada juga gue udah ke sono. Ah, itu Be.
Udah selesai ya?
Udah, Mak, tahunya.
Tapi ada yang kurang, Mak.
Ya kagak apa-apa juga sih.
Mau saya bikinin pacar Cina nggak, Mak?
Emang ada bahannya?
Tapi santannya pakai yang kotak aja ya, Mak.
Yaudah, lo bikin dah.
Pas saya juga mau makan pacar Cina, Mak.
Dianterin ke mana, be?
Pasti Babe ada urusan penting ya?
Gua mau beli timun suri.